Ini nih sini, Cep. Pelan banget. Waduh, waduh, waduh, waduh. Ah, bagus lah. Gatel dasar. Tawan. Heh, asal lu tahu aja, gua ini bini lu, bukan dia. Ma, asal lo tahu aja, kopi belum habis.

Apa sih ini si Gontor? Tanah ini dikuasai.
Ayam nunggu di mek-mek begini. Bukan. Aduh. Waduh. Apa-apaan nih? Barangan aja main patok-patok rumah gua. Siapa? Kerjaan siapa ini? Hah? Kerjaan siapa, Mas? Siapa ini? Ini pasti kerjaannya orang iseng deh. Tenang aja, Be, tenang. Itu orang kalau misalnya

Gerobak kesayangan atu-atunya.
Biar kata punya gerobak, tapi hati bagaikan punya sedan.
Ketimbang punya sedan tapi hatinya kayak punya gerobak.
Waduh, patok apaan tuh?
Kuasai Pak Gontor.
Siapa ini yang berani masang, ha?
Aja, ya kagak tahu apa.
Ini tanah gua.
Ketahuan orang gua sikat nih.
Siapa yang pasang? Hah?
Tanah ini dikuasai Gontor.
Astagfirullah, tenang, tenang.
Lu kudu pada sabar.
Ada pemakai sembako apa ya?
Pak Tino gimana sih ya?